Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya melakukan penutupan jalan di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi sejak Senin malam.
Penutupan jalan dan pengalihan arus lalu lintas ini dilakukan untuk pengamanan sidang sengketa Pilpres pada Selasa pagi ini.
Penutupan jalan dimulai Senin pukul 22 dari Jalan Merdeka Barat.
Selanjutnya mulai pukul 23 Polda Metro Jaya menutup Jalan Merdeka Barat sisi timur dan sisi barat dengan menggunakan median konkret barrier dan kawat berduri.
Selain dua ruas jalan utama tersebut, kepolisian juga membatasi akses ke Jalan Veteran Raya, Jalan Majapahit, serta Jalan Abdul Muis.